Mau ke mana?
Ate yang pergi.
Sini.
Biar saya aja yang nganter.
Mundur terus.
amin gak jadi ke pasar
Diantar sama Kang Sudirman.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
Udah cepat kerjain lah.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
ini lagi dikerjain
ya ini lagi dikerjain
Bang.
Bang.
Bang.
ya ini lagi
ya ini lagi
ya ini lagi
ya ini lagi
Murad.
Udah datang.
Sudah. Satu paket. Satu paket apa, Kang? Sama pasangannya.
Itu namanya satu paket.
Kalau sudah ada tentara mah nggak perlu ada pengawalan dari anak buah Akang lagi atuh.
Kalau mau Lebaran suka rame, hati-hati suka ada copet.
Situasinya sangat kondusif. Kita bisa beroperasi sendiri-sendiri tanpa ada yang harus bertugas mengalihkan perhatian.

Dik dik masih belum ada kabar.

Kalau ngomongin yang lain, boleh.
Jadinya kamu pulang kampung sama
Sendiri aja gak apa-apa.
Dianterin sama Amin aja ya.

dik dik ya adventuri ya
ibu tengah nanggur gimana tuhan
Siaga, sudah ada yang mencurigakan.
Siap, sedang saya awasi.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
Ke arah los tukang daging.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
Sampai ketemu lagi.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
Kamu tadi keren banget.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
Waktu kamu nangkep copet.
Ah? Ngapain kamu ngeliatin aku kayak gitu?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
Terus aku harus apa?
Jaga diri, bukan bela diri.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
Laki-laki yang sudah bersumpah akan menjaga dan mencintai kamu seumur hidup aku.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
ada kang idris
enggak mau pergi
Idris. Saya ke sana.
Enggak, mau pergi.
Jangan, pasar lagi rame.
Kamu bisa ganggu pedagang sama pembeli.
Kamu di sini aja.
Bantuin jaga parkiran.
Jangan sampai ada helm yang hilang, apalagi motor.
Kamu boleh minta uang parkir 1.200.
Jangan minta lebih, jangan maksa.
Kamu bantu keamanan di pasar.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
Pergi langsung pergi aja.
Amin benar mau nganter Imas.
Nggak ada yang ngelarang atau cemburu?
Kan dia udah ke laut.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
Sama seperti Riza.
Amin kenapa mau nganter Imas?
Masa nggak ada alasannya?
Emang harus ada alasannya?
Enggak juga sih.
Ya udah, nggak ada alasannya.
Ya udah nggak apa-apa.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
Kamu besok ke mana?
Paling ke rumah saudara.
Ada di rumah jam berapa?
Gak tahu. Emangnya kenapa?

Aku mau ke rumah kamu.
Sama Junaidi bisa.
Sendiri juga nggak apa apa.
Kamu datang jam berapa?
Jam berapa aja bisa.
Nggak ada rencana ke mana mana.
Nggak ke rumah Diza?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
Kalau hari ini mah mungkin masih jualan.
Kalau besok mungkin udah tutup.
Tadi saya pergi, yang di sini Dewi.
Sekarang saya balik lagi, kenapa kamu?
Kan tadi saya di sini juga.
Sempat ke toilet sebentar, terus balik lagi ke sini.
Kan tadi aku udah bilang, sebentar.
Cuma nerima telepon aja, kenapa harus pergi?
Alah, alasan aja.
Kalau nggak percaya, ya udah.
Emangnya terima telepon dari siapa?
Kamu gak suka?
Gak ada urusan aku mah kamu terima telepon dari siapa.
Udah ah.
tunggu dulu deh

Langganannya Kak Ubed. Kiri, kiri, kiri.
Kiri, kiri.
beruntung partido ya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
Kalau orang tua saya masih ada, terus ditanya saya kerja apa.
Pasti orang tua saya bingung harus jawab apa.
Anak saya aja sekarang kalau ditanya bapaknya kerja apa.
Saya sendiri kalau ada yang nanya kerjanya apa, sama bingung juga.
Nggak tahu jawabnya harus apa.
Saya mau ganti kerjaan.
Biar kalau ditanya nggak bingung jawabnya apa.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
Ah, bercanda aja, Kang Mus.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
Saya bisa melihat terminal dari ujung ke ujung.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
Karena saya diberi kepercayaan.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
Bisnis yang akan diperebutkan banyak orang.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

Biasanya kamu kalau ingat saya.
Datang ke sini cuma karena mau curhat.
Sekarang mah enggak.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
Udah dapat masakan buat Lebaran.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
Kalau udah bisa bagi-bagi rejeki.
Berarti kamu udah kaya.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
Saya sama teman-teman.
Jualan baju muslim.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
Gak bisa ditukar?
Cuma tinggal itu satu satunya.
Kamu lagi di mana?
Di rumah teman. Ada apa?
Saya di tempat Saeb, bisa ke sini?
Memangnya ada apa?
gak ada apa
Saya harus pergi.
Terus ini gimana?
Biar bajunya cukup.
Ngerti kamu kenapa.
Pulang dari sini, tapi belum pulang ke rumah.
Saya pamit, mungkin bakalan lama nggak ke sini sini lagi.
Sampai habis Lebaran seminggu.
Tapi nggak sebulan kan?
Justru mungkin lebih.
Ah, Kang Mus mah suka bercanda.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

Jawab atuh. Saya udah nanya berkali-kali, kamu nggak jawab-jawab. Saya nggak bisa jawab. Kamu.
Nggak ada ide? Nggak ada. Kalau kamu nggak ada ide, berarti kita nodong. Nggak mau. Kalau nggak mau,
Berarti harus ada ide. Ya udah, kita nodong. Nah, begitu dong. Akhirnya kamu bisa ngomong. Dari.
Umur setahun saya udah bisa ngomong. Terus kenapa tadi diam aja? Merenung. Merenung tentang nasib.
Saya merasa nasib telah mempermainkan saya. Nasib seolah-olah hendak berpihak, tapi ternyata enggak.
Ketika saya ketemu kamu, kamu yang ngajari nyopet. Kamu ngajak saya jadi partner.
Saya kira itu nasib baik. Ternyata enggak. Karena kamu akhirnya malah meninggalkan saya.
Waktu saya ketemu Ubed, dari nggak bisa apa-apa sampai bisa jadi jago copet. Kemudian jadi partner.
Saya kira itu nasib baik. Ternyata enggak juga. Waktu Dewi muncul, saya menduga itu juga nasib baik.
Ternyata nggak lebih nggak kurang. Sama seperti kamu sama Ubed meninggalkan saya. Masih ada.
Apanya yang masih ada? Nasib yang seolah-olah hendak berpihak, tapi ternyata enggak. Masih. Apa?
Waktu saya mengangkat Arman dan Enang jadi mahasiswa saya, dan mereka mau menerima saya jadi dosen.
ternyata enggak lebih enggak kurang sama seperti kamu sama ubed meninggalkan saya
Ternyata enggak. Arman dan Enang pergi sama Putri. Putri itu siapa? Dia mahasiswa saya juga. Maaf, dia.
Bukan mahasiswa, tapi mahasiswi. Karena dia bukan putra, tapi putri. Waktu Putri datang, kamu menganggap
Itu nasib baik juga. Iya. Ternyata enggak. Iya. Ternyata enggak. Kenapa? Putri bukan cuma akhirnya.

Sebagai dosen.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
Gak kasian sama saya yang duda beranak dua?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
Aja. Ya udah.

Aku

saat melakukannya abis tuangan nyara
erb carm dan pria
habis kembali di rumah ini
padahal enak terjo naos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
Kayaknya harus kita bawa ke rumah sakit jiwa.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
Di rumah Akang.
Akang besok ada di rumah.
Akang ziarah ke makam orang tua Akang.
Kirani sama Kinanti mau datang ke rumah Akang.
Harus seperti biasa.
Biar Akang ke rumah Teteh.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
Udah gak ada orang tua yang harus Akang datang ke sini.
Sama Kinanti yang harus datang ke rumah Akang.
papi bisa datang ke rumah akang
biar akang ke rumah teteh
biar akang ke rumah tetiak
Tapi dulu pernah bilang kan ke Akang, kalau Kinasih, Kirani, sama Kinanti itu adik-adik Akang, anak-anak Akang.
Iya, Teh. Tapi ini bukan soal siapa kakak, siapa adik. Bukan soal siapa bapak, siapa anak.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
Rumah tempat Akang pertama kali datang, terus menjadi bagian dari keluarga Papa.
Ini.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
Kenapa belum mati?
Mungkin karena belum waktunya aja, Kang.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
Ya, kita juga akan pergi.
Sebaiknya pergi dalam keadaan seperti Kang Bahar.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
Komar, Joni, Iwan, Jupri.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
Tapi bukan bisnis yang baik.
Ingin.
dan misi kami
al khmur indonesia sepakat
Ke markas besar.
Karena kamu cuma tikus terminal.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
Muslihat mau pensiun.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
Kamu berbisnis dengan saya.
kamu harusnya ke depan
kamu sudah welang
Akbar.
Jadi maunya berapa, Keo?